Sebuah mobil minibus hangus terbakar di ruas jalan tol Jor TB Simatupang, Pasar Minggu, Jakarta Selatan pada Selasa malam.
Kebakaran diduga bersumber dari hubungan arus pendek listrik di bagian mesin.
Menurut pengemudi, semula kendaraan berjalan normal saat berangkat dari arah Tangerang.
Ketika melintas di jalan tol, tiba-tiba lampu kendaraan padam.
Saat pengemudi memeriksa bagian mesin, dia terkejut mendapati percikan api yang muncul dan langsung membesar.
Serta melahap seluruh bagian mobil.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Tiga anggota keluarga yang berada di dalam mobil seluruhnya berhasil menyelamatkan diri.
Inilah video amatir yang merekam sebuah mobil terbakar saat mengisi bahan bakar di SPBU Karangketuk,
Kecamatan Gading Rejo, Kota Pasuruan, Jawa Timur pada Selasa pagi.
Menurut saksi mata, kebakaran terjadi saat antrean kendaraan sangat panjang.
Api tiba-tiba muncul dari mobil dan langsung membakarnya.
Dalam sekejap, mobil hangus terbakar.
Anggota polisi dari Polsek Gading diterjunkan.
Untuk melakukan olah kejadian perkara.
Diduga penyebab kebakaran karena adanya korsleting listrik pada mobil.
Tidak ada korban jiwa atas kebakaran tersebut.
Seorang guru jatuh pingsan setelah syok melihat kobaran api membakar gudang Sekolah Dasar Negeri Kutisari 2 di Surabaya, Jawa Timur.
Guru ini langsung dievakuasi petugas PMI ke ruangan kantin sekolah dan diberikan bantuan oksigen.
Petugas pemadam kebakaran pemerintah Kota Surabaya berupaya memadamkan kobaran api.
Api dengan cepat menghanguskan tumpukan kursi dan meja yang sudah tidak terpakai di gedung sekolah.
Kapolsek Tenggilis Mejoyo, Kompol Christian, mengaku pihaknya masih menyelidiki penyebab kebakaran lantaran di dalam gudang tidak ada aliran listrik.
Tim Liputan, CNN Indonesia.